Itu sekaligus menjawab bahwa ini bukan terus kemudian jadi seperti dwi fungsi ABRI, enggak.
Sebenarnya terkait dengan TNI Polri masih selaras dengan PP 11 2017 ya.
Di mana TNI ada batasan untuk menempati.
Begitu juga terkait dengan Polri itu bisa ditempatkan di jabatan tertentu dan di instansi pusat tertentu.
Cuman yang sekarang adalah ASN boleh menempati di posisi di TNI Polri secara resiprokal.
Nanti akan kita rinci kembali termasuk juga beberapa usulan-usulan baru di dalam RPP yang akan kita selesaikan.
Kira-kira. Berarti itu sekaligus menjawab bahwa ini bukan terus kemudian jadi seperti dwifungsi ABRI, enggak.
Nanti oleh karena itu nanti akan kita urai, ini kan belum selesai.
Tetapi yang pasti ini justru menata dan ini selaras dengan PP 11 2017 dan dengan Undang-Undang TNI dan Polri.
Jadi TNI sudah jelas di mana yang bisa ditempati, di mana yang tidak bisa ditempati.
Itu di instansi tertentu untuk jabatan tertentu.
Ya ada macam-macam ya, nanti teman-teman bisa diberikan.
untuk bisa pada akhirnya menemati posisi yang dibutuhkan
Pengawasan dalam proses seleksi itu seperti apa? Ya.
Tentu ke depan ini talentanya akan kita dorong.
Yang dikirim untuk di instansi tertentu dan di jabatan tertentu.
Nah, yang berikutnya kan nanti kalau untuk di.
Nah, tentu ada seleksi di TPA itu.
Di tim TPA itulah yang akan menyeleksi terkait dengan.
Mereka-mereka akan ditempatkan di instansi tertentu dan di jabatan tertentu.
Berarti sekali lagi penegasan itu secara periodik ya Pak ya?
Kan tadi itu diberi contoh dengan Pak Junimart Girsang.

Maka beliau berkirim surat ke Polri.
Nah, kami nanti kualifikasinya sesuai nggak, prosesnya benar atau enggak.
Maka kemudian sekarang irjen yang ada di Kemendagri itu dari Polri.